Andin pasti akan mati-matian jelasin ke Al kalau dia nggak membunuh Roy.
Karena udah saatnya.
Mama mengubur kamu.
Mama mau mengubur impian.
Tante kangen sekali loh.
Kapan main ke sini lagi?
Tante ini sekarang sendirian.
Sepi, nggak ada temennya.
Kayaknya mulai sekarang.
Yang akan main ke sana itu bukan saya lagi, Tan.
Aduh, ada apa ini?
Lebih 100 kali daripada saya, Tante.
Yang lebih cocok buat Mas Randy daripada saya.
Udah dulu ya, Tante.
Duh, kok dimatikan?
Ada apa yo?
Apa Randy sama Kimberly itu putus?
Atau jangan-jangan ada orang ketiga.
Dan itu namanya Michelle.
Gak, gak. Ini tidak boleh terjadi.
Kimberly itu sudah menantu idaman sekali buat aku.
Hati-hati.
Dengerin mama dulu.
Dengerin mama, sini sini.
Kamu belajarnya yang pinter ya.
Mama sama Ancus nanti akan duduk di sana, oke?
Nih pakai tasnya dulu.
Ada anak cantik.
Kenalin ini.
Kenapa ya Michelle mau ketemu sama aku lagi?
Apa karena obrolannya waktu itu terhenti karena Mas Al datang?
Atau Michelle ada hal lain yang mau disampaikan ke aku?
Oh iya, tadi by the way aku beliin donat buat kita makan-makan di sini.
Kamu seharusnya nggak perlu harus bawa donat atau apa.
Nanti kita ngerepotin kamu loh.
Saya boleh ngejajalin ya?
Terima kasih banyak ya.
Lo pasti demen dah.
Oh ya, by the way, aku perhatiin kalian kok kayaknya akrab banget ya Andin sama Mirna.
Mbak Michelle, saya tuh sama Andin kenal udah lama.
Banget. Kenal di mana kalau boleh tahu?
Dulu itu saya sama Andin kerjanya bareng di PT Aldebaran Sejahtera jadi cleaning service.
Nah, ih Mbak Michelle, saya tuh ya saksi cintanya Andin sama Pak Bos.
Kenal, terus dilamar, langsung nikah.
Kilat banget.
Kayak sebulanan gitu ya, Ndin ya?
Andin bilang dulu dia pernah jadi dosen, tapi karena suatu hal dia berhenti terus jadi cleaning service.
Apa yang bikin Andin berhenti jadi dosen dan malah jadi cleaning service ya?
Oh iya Andin, aku boleh tanya sesuatu nggak sama kamu?
Dulu itu kamu.
Oh, dimajuin jadinya?
Oke, oke, kalau gitu saya ke sana sekarang ya.
Andin, Mirna sorry banget ya.
Aku harus pergi ke tempat seminar soalnya seminarnya dimajuin sejam.
Kapan-kapan kita ketemu lagi ya.
Gak apa-apa, gak apa-apa. Nanti next time lah kita ketemuannya.
Oke, ini aku taruh sini ya.
Aku duluan ya.
Makasih banyak loh, Michi.
Gak ada malunya ya.
Iya kan gak ada orang juga di sini nungguin Rena lama.
Dia sampai ngajak gue buat nyelidikin Aldebaran sama-sama.
Sampai kapan pun Nino gak akan pernah mikirin perasaan gue.
Tapi gue gak bisa biarin Nino terus nyelidikin soal itu.
Kalau sampai Mbak Andin tahu Aldebaran itu kakaknya Roy.
Mbak Andin pasti akan mati-matian jelasin ke Al kalau.
Dia nggak membunuh Roy.
Al pasti akan nyelidikin kematian Roy lagi.
Semua itu akan mengarah ke gue.
Gue bakal ketahuan.
Gue harus temuin Aldebaran.
Apa motifnya dia menikahi Mbak Andin?
Mbak Andin gak boleh pernah tahu kalau Al adalah kakaknya Roy.
Pak, kita putar balik ya.
Kita ke PT Aldebaran Sejahtera.
Pesan taksi susah amat.
Nah, gitu dong.
Ngapain di sini?
Mau apa lagi?
Al, saya sekarang ada di kantor kamu.
Saya di resepsionis.
Saya juga terpaksa datang ke sini kok.
Ada yang harus saya bicarakan sama kamu.
Berani banget Elsa ke sini.
Pasti memang ada hal penting yang harus dibicarakan.
Atau jangan-jangan Elsa tahu sesuatu dari rahasia gue.
Oke, kamu boleh masuk ruangan saya.
Waktu kamu 5 menit.
Pak Al udah izinin saya untuk naik.
Iya Mbak, silahkan.